Di manakah Ayahanda Prabu?
Kenapa aku ada di dalam goa?
Apa kalian yang membawaku?
Tadi kami diserang oleh Nyi Rompang.
Aku berusaha untuk melindungi Prabu Siliwangi.
Tapi aku kalah.
Dan setelah itu.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Pasti Nyi Rompang sudah mencelakai Ayahanda Prabu.
Raka, bagaimana ini?
Kita harus mencari Prabu Siliwangi.
Kamu belum pulih benar.
Diman terakhir kali.
Kau bertemu dengan Ayahanda Gusti Prabu Siliwangi.
Aku akan tunjukkan jalannya.
Di sini terakhir kali aku bertemu dengan Prabu Siliwangi.
Di mana Prabu sekarang?
Ada bekas-bekas pertempuran di sini.
Tapi tidak ada jejak.
Yang mengarah ke mana Ayahanda Prabu berada.

Saat ini kami pun sedang mencari Ayahanda Prabu.
Ayahanda bersama dengan Nyai Endang Gelis.
Saat diserang oleh Nyi Rompang.
Aku harus mencari Ayahanda Prabu.
Sebaiknya jangan gegabah.
Jangan sampai kita mengambil salah keputusan.
Itu sangat berbahaya.
Tapi Syekh Guru.
Aku sangat mengkhawatirkan keadaan Ayahanda Prabu.
Benar apa kata Syekh Guru.
Kita jangan gegabah.
Kita semua mengkhawatirkan Ayahanda Prabu.
Kondisi kita masih lemah.
Walaupun kita bertemu dengan ayahanda.
Belum tentu kita bisa menolongnya.
Bahwa Allah akan menolong kita.
Juga Gusti Prabu Siliwangi ayahanda.
Kamu.
Sebaiknya kalian mencari tempat aman.
Sambil menyembuhkan luka-luka dalam kalian.
Akan kembali ke Pajajaran.
Untuk melihat kondisi saat ini.
Kesehatan kalian sangat penting sekarang.
Paman Argadana masih mengincar kalian.
Kita tidak bisa berdiam diri di sini, Syekh Guru.
Sedangkan Ayahanda Prabu.
Tidak tahu rimbanya ada di mana.
Dan Rai Kian Santang.
Belum kami temukan, Syekh Guru.
Benar, Syekh Guru.
Kami tidak bisa berpangku tangan.
Kami harus mencari ayahanda.
Saya sangat mengerti maksud kalian.
Kalau kalian mencari ayah anda.
Kalian menyamar seperti warga biasa.
Baiklah kalau begitu.
Siapa itu?
Bagus. Ternyata kau masih bisa mengenaliku, Kian Santang.
Memang mataku sekarang tidak bisa melihat.
Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepadaku indera yang lain.
Kau tidak bisa mempermainkanku.
Kian Santang, ternyata kau masih bisa sombong.
Tapi tidak apa-apa. Aku ingin mengetahui kehebatan bocah buta.
aku ingin menemukan kekuatanmu
aku ingin menemukan kekuatanmu
aku ingin menemukan kekuatanmu
Aku
Wow.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Jurus ini adalah milik wanita siluman itu.
Ternyata ilmu itu sangatlah luar biasa.
Aku sudah bisa membunuh Kian Santang.
Kian Santang, sekarang kau hanyalah seonggok mayat.
Dasar kau bocah licik!
Aku benar-benar tidak menyangka.
Ilmu kanuragan Mahesa sekarang.
Sudah lebih hebat.
Aku sekarang harus melanjutkan perjalananku.
Sumur itu.
Aku harus bisa menyusup ke dalam.
Perkembangan terbaru keadaan di dalam.
Berilah kami keberuntungan untuk hari ini.
Dan seterusnya, Mbah Jamrong.